Beberapa warga di Trenggalek, Jawa Timur membudidaya lebah klanceng.
Lebah yang berukuran lebih kecil dari lalat.
Produksi madu mendatangkan penghasilan tambahan untuk warga pembudidaya yang sehari-hari bertani ini.
Kota-kota kecil ini adalah sarang lebah kelanceng atau Apis trigona.
Milik salah satu warga di Dusun Banyon, Kecamatan Gandusari, Trenggalek.
Warga mulai membudidaya lebah kelanceng sejak 6 bulan lalu.
Saat ini di Dusun Banyon ada 5 warga yang belajar beternak lebah madu.
Ada yang memiliki lebih dari 100 sarang, namun ada juga yang masih puluhan.
Budidaya lebah kelanceng mereka pelajari secara otodidak.
Awalnya salah satu warga bernama Sujarni menemukan sarang lebah kelanceng di batang bambu.
Kemudian Sujarni memindahkan lebah ke dalam kotak-kotak kecil ini.
Awalnya sih ya cuma kita tuh memotong bambu.
Itu ada kelancengnya satu, terus kita buka itu madunya itu hampir satu ruas, Pak.
Makanya ya kita berpikir kalau misalnya ini satu koloni aja segitu.
Misalnya kalau misalnya 10 atau sekitar 20 lah misalnya itu mungkin bisa lebih banyak.
Beternak lebah kelanceng tergolong mudah karena tidak membutuhkan pakan.
Peternak cukup menyediakan getah pinus di dekat kandang.
Ini agar lebah mudah mencari bahan untuk memproduksi madu.
Tapi agar produksi madu bisa maksimal, di sekitar lokasi kandang ditanami tumbuhan berbunga.
Setengah tahun terakhir, 5 peternak lebah kelanceng sudah memanen madu.
Masing-masing sekitar 2 liter.
Madu murni itu dijual Rp600.000 per liternya.
Sejauh ini pemasarannya baru sebatas kalangan warga sekitar.
Itu kita nunggu yang membutuhkan.
Datang ke sini, mungkin ada yang apa itu namanya sakit lambung.
Yang kebanyakan sakit lambung.
Datang ke sini minta diambilkan.
Mungkin satu botol atau setengah botol.
Jadi belum disetorkan ke mana gitu belum ya?
Jadi langsung datang ke sini.
Jadi kalau pesen langsung diambilkan gitu ya?
Lebah kelanceng berukuran lebih kecil dari lalat.
Pada tiap sarang lebah kelanceng,
Madu yang dihasilkan tak lebih dari 150 mm per sarang kelanceng.
Madu lebah kelanceng biasa dipanen setiap 4 hingga 6 bulan. Fadli Rahmawan, Trenggalek.